Masuk, masuk, masuk.
Maaf Pak, saya tidak tahu kalau.
Saya hanya mau memberikan beberapa proposal yang harus tanda tangan, Pak.
Sekarang semuanya sudah selesai.
Kamu telah menjalani.
Terapi pemulihan keampuhan.
Susuk kantilmu selama 7 hari 7 malam.
Dan semuanya sudah terlewati dengan sempurna.
Harus kamu selalu bawa.
Supaya Bibi tahu.
Kalau kamu dalam bahaya.
Semua pesan bibi.
Soalnya, Pi, saya juga kepengen semuanya cepat berhasil.
Ke mana aja?
Kamu tahu? Enak saja kamu. Padahal kamu tahu kan, saya sebagai lurah juga sebagai kepala keluarga di rumah ini.
Kepala rumah tangga. Atur aja kamu. Tapi Mas, perempuan itu sudah keterlaluan. Dia mengusir
Marsiti dan membuang gelas yang mau saya minum, Mas. Marsiti itu memang pantas diperlakukan seperti
Dia itu memang tukang jamu yang kurang ajar. Saya sudah larang dia untuk berdagang di daerah sini, apalagi sampai di
Kita. Kamu yang bener aja dong, tapi dia bandel. Kamu mau saya usir dari rumah ini? Mau? Mas, Mas kejam sekali, Mas. Mas, kenapa tega begini sama saya? Kenapa Mas berubah, Mas? Mas kan dulu sayang sekali sama saya, Mas. Ingat kan, Mas, sebelum ada
Jahanam itu, perempuan tukang jual jamu yang
tidak punya harga
Diri itu. Kenapa Mas berubah? Udah, jangan banyak bicara. Saya tidak mau mendengar ocehan kamu lagi.
Dan besok pagi saya akan urus perceraian kita.
Mengandung anak Mas. Ya, Mas. Ini anak Mas. Aduh, aduh, aduh. Dasar ya, perempuan nggak punya harga diri, nggak tahu malu. Udah jelas-jelas diusir, mau diceraiin.
Batuk, nggak datang bulan. Jadi sekarang ini saya juga lagi mengandung. Dan anak ini anak Mas Bambang.
Kamu jahat. Perempuan gak tahu malu, perempuan rendahan. Perusak rumah tangga orang kamu.
Kamu yang nggak tahu malu, nggak punya harga diri. Kalau saya sih ya jelas-jelas Mas Bambang yang
Ngejar-ngejar saya. Kalau situ kan yang ngejar-ngejar Mas Bambang. Ih, nggak mau malu.
Punya harga diri dong jadi perempuan. Mas Bambang. Mas Bambang usir dia dong, Mas Bambang.
Usir dia dong, Mas. Mas Bambang usir dong. Mas, ini apa sih? Gak perlu kamu usir. Dengar ya, Mas. Suatu hari Allah
Akan membalas Mas. Suatu hari juga Mas akan menyesal Mas pernah memperlakukan saya seperti ini.
Pak, Bu. Kok bawa tas? Ada apa, Nduk?
Saya diusir sama Mas Bambang.
Astagfirullahaladzim. Kok bisa Bambang begitu?
Mas Bambang. Mas Bambang punya perempuan lain, Bu.
Siapa perempuan yang mengganggu suamimu?
Namanya Lasmini, Pak. Tukang jual jamu, Bu.
Enggak apa.
Ayo sini, ada apa? Ada apa? Iya, ini Pak, saya hanya mau memberikan beberapa proposal yang harus tanda tangan, Pak. Oh iya.
Ini uang warga, Pak, untuk rencana pembangunan masjid Iya. Oh iya. Sini ya.
Nih, Om pegang.
Terus bilang sama yang kasih uang itu, yang nyumbang itu.
Suruh ketemu sama saya, ya, saya mau bicara.
Oh iya, kalau begitu saya permisi, Pak.
Shh, jangan.
Lasmini, ini sumbangan warga untuk pembangunan masjid.
Ih, males Bambang kenapa sih?
Kok jadi orang takut banget sih?
Kok takut gitu sih Mas Bambang?
Mas Bambang kan lurah di sini.
Puasa di sini, Mas.
Semua orang itu pasti akan dengerin apa pun omongannya Mas Bambang.
Jadi kalau uang ini kita pakai dulu kan nggak apa-apa, Mas Bambang.
Nanti baru deh diganti ya.
Masa perhiasan Lasmini ini lagi tuh.
Tuh nggak ganti-ganti kan mau.
Sekarang kamu ambilin uang.
Belanja apa yang kamu suka, ya.
Oke, buat kamu deh.
Yang penting kamu senang.
Ayo. Iya, sabar. Mas Bambang.
Gandeng.
Ngapain lagi datang-datang kemari?
Emangnya kenapa?
Mau jualan jamu ke suami saya.
Nih, Mas Bambang sekarang udah jadi suaminya.
Nggak perlu jualan.
Tiap hari Lasmini udah bikinin jamu istimewa.
Udah pergi, pergi, pergi.
Bagus juga mau saya buang lagi ya.
Saya kasih tahu ya.
Kamu itu gak bakalan bisa menang.
Kamu bakalan keong, tak keper-keper.
Bambang, ya udah, karena dia nggak mau pergi, kita aja pergi yuk ke mall.
Aduh, jalan-jalan ke mall.